Banyak sekali yang dibawa ya. Oh iya.
Berapa goodie bag tuh yang bersama Bapak Presiden ya.
Untuk dibagikan ke.
Masyarakat. Karena kalau tadi dilihat
Sebentar itu kayaknya.
Sebuah kotak hitam. Oh, ini ada Jan Ethes.
Juga. Oh iya, betul nih.
Mas Gibran, Mbak Selvi.
Dan juga ada.
Ini cucu pertama Bapak Presiden nih.
Memang dari kemarin ini.
Cukup menarik perhatian.
Kelucuan dari Jan Ethes ini yang memang
Sebetulnya keramaian yang sama juga.
Hampir atau bisa.
Kita katakan ya terjadi ketika.
Pernikahan Mas Gibran dan juga.
Saat itu juga.
Memberikan perhatian yang khusus.
Ataupun juga masyarakat kepada mereka berdua.
Anak pertama dari Bapak Presiden yang dinikahkan.
Pernikahan apa Gibran dan juga.
Mbak Selvi ini juga.
Semacam royal wedding juga ya.
Di Inggris sana kan. Iya.
Dan memang banyak sekali juga para
Warganet atau netizen ini yang memuji.
Mbak Selfie ini gitu. Jadi.
Tidak hanya Jan Ethes yang juga menarik perhatian.
Namun juga Mbak Selvi ini terlihat.
Mendapat tuaian pujian seperti itu ya. Kayak.
Udah cantik, pinter.
Dan juga memiliki anak yang lucu gitu.
Jadi ini juga bikin pangling. Betul, bukan hanya Kahiyang aja.
Kemarin juga Mas Gibran dan juga Mbak Selvi ini.
Itu juga kan sempat jadi bahan.
Perbincangan publik ya. Walaupun agak sedikit kaku, tapi ya bisa lah. Betul. Jadi begitu ditanya juga.
Mas Gibran gimana nih? Gimana tadi Mas Gibran tari manortor? Bagaimana manortornya tadi?
Mas Gibran hanya mengatakan oke, sakral, semuanya berjalan baik, seperti itu. Nah, kalau Jan Ethes
Itu juga ini ya dipuji, bukan dipuji, barangkali publik melihatnya ini sebagai anak yang sangat.
Ceria ya, karena jarang kita melihat Jan Ethes, anak ya apa namanya kecil seperti ini yang tidak.
Menangis ya. Ini kayaknya dia menikmati momen-momen seperti ini ketika ada banyak masyarakat yang.
Melihat teriakan-teriakan masyarakat, ya, sepertinya dia menikmati sekali. Sudah terbiasa tampaknya.
memang terbiasa ya
Dari kecil penuh dengan keramaian, jadi kayaknya sekarang ini semuanya sudah dijalani.
Dengan biasa. Tapi kalau kita melihat dari pakaian dari Mas Gibran dan juga Jan Ethes ini.
Sepertinya sama ya, kembaran nih. Kembaran, biasa kan dalam keluarga selalu seperti itu ya. Yang
Cowok-cowok bajunya sama, yang cewek-cewek juga bajunya sama juga gitu. Ini warna coklat yang dipilih oleh.
Gibran dan juga Jan Ethes.
Lagi Pak, tambah lagi.
Ini tampaknya juga beberapa.
Saat lagi juga sepertinya sudah akan tiba di Bukit Hijau Regency ini ya. Di tempat resepsi ya.
Ya, kita lihat ada 4 voorijder yang sedang mengawal jalannya kereta kencana, iring-iringan kereta kencana.
Dan barangkali.
Kalau dugaan saya mereka sudah hampir setengah jalan ini, sudah lebih dari setengah jalan.
Saja menuju ke tempat resepsi, artinya sudah hampir 2 km ini mereka berjalan.
Dari tempat awal, yaitu di Medan International Convention Center.
Sampai ke Bukit Hijau Regency.
Tadi mereka sepertinya mulai berjalan itu kurang lebih 9.50 ya. Sekarang sudah
Kurang lebih 30 menit mereka sudah berjalan, ya itu kurang lebih sudah hampir 2 km lah.
Kalau kita ini hitung ya. Jalan 30 menit itu ya 2 kilometeran lah kurang lebih.
Nah, ini sih sepertinya sudah mau sampai.
Betul. Udah mau belok.
Sudah mau belok. Sudah mau belok katanya. Kita juga sudah mendapatkan cue-nya. Pak, cukup. Oke.
Udah mau belok.
Seperti memang yang dijadwalkan ini adalah jam 10.
Antara jam 10 sampai jam 10.30 dan sepertinya akan tepat waktu juga nih.
Akan tiba di tempat resepsi.
Kudanya juga sudah mulai tenang ya, Lena ya.
Dan kitanya juga tenang ya.
Kita juga tenang juga.
Karena ikut deg-degan juga tadi, ikut merasakan bagaimana suasana di sana.
Wah, itu Bapak Presiden masih saja melempar goodie bag ya. Amunisi goodie bagnya banyak sekali ya.
Sepertinya setiap Paspampresnya juga satu-satu maju, semuanya membawa kayaknya.
Amunisinya hebat nih. Persediaan goodie bag-nya banyak banget.
Betul sekali. Nah, aku benar-benar penasaran juga di apa isinya. Ini adalah seperti goodie bag-nya.
Warna hitam, lalu di dalamnya ini.
Apa isinya? Sembako mungkin, oh bukan ya? Oh, nggak mungkin. Nggak mungkin sembako. Mungkin saja, mungkin makanan. Gitu ya, coba. Makanan khas Solo mungkin. Iya. Ntar kita coba.
Cari tahu deh. Pasti teman-teman wartawan akan langsung mencoba mencari tahu ya apa isi goodie bag tersebut.